Presiden Joko Widodo pada Selasa mengunjungi Pasar Kelapa Kota Cilegon, Banten.
Untuk membagikan bingkisan sekaligus mengecek harga sembako sebagai persiapan jelang Lebaran.
Warga yang antusias pun berebut bingkisan dan bersalaman dengan presiden.
Kericuan sempat terjadi ketika warga memaksa mendekat kerumunan.
Sembako dari Pak Jokowi, Masya Allah, tabarakallah, ya Allah, senang banget. Baru ini ketemu.
Seumur hidup saya baru ini, Mas.
Tak hanya membagikan sembako, Jokowi juga memberikan bantuan uang tunai bagi warga sekitar.

Jualan kopi, Pak, di rumah, kata saya teman saya dikasih buat tambahan modal, semoga berkah ke depannya, lancar usaha saya. Kedatangan Presiden
Joko Widodo di Pasar Kelapa Kota Cilegon untuk sidak harga pasar sempat diwarnai keributan.
Mengantisipasi jatuhnya korban, satu persatu warga akhirnya dievakuasi petugas.

Dari kerumunan.
Dalam kunjungannya ini, Presiden didampingi sejumlah menteri dan pejabat daerah.
Mengecek harga beberapa komoditi pangan seperti daging dan sayur mayur.
Stok kebutuhan bahan pokok menjelang hari raya untuk wilayah Banten terpantau aman.
Harga juga relatif stabil meski ada komoditas seperti bawang.
Yang harganya tinggi yakni Rp35.000 hingga Rp40.000 per kilogram.
Sementara untuk keseluruhan harga sembako relatif normal.
Bahkan untuk harga beberapa pasar di Jawa cenderung mengalami penurunan.
Baik harga cabai, bawang, telur, beras, dan minyak goreng ini.
Setiap daerah berbeda-beda, tetapi ini menunjukkan bahwa distribusinya masih belum baik.
Untuk stoknya sendiri Pak menjelang Idul Fitri.
Nggak ada masalah kalau stok, udah nggak ada masalah.
Tapi yang paling penting kita kan ingin menjaga agar harga itu ada kestabilan.

lebih lanjut presiden jokowi juga meminta para pemerintah dan pemerintah di jawa cenderung untuk menjaga harga
Juga meminta seluruh pemerintah daerah untuk melakukan pengawasan kestabilan harga.
Dan menjaga inflasi untuk terus diintervensi.